Orang tahanan dalam sel telah kita tetapkan tersangka, yaitu masyarakat.
Kemudian sudah kita lempahkan tahap 1 yang menunggu tahap 2.
Sedangkan kepada anggota, itu adalah 11 anggota yang terlibat.
Jadi 11 anggota ini pemeriksaan dari Propam, 4 anggota.
Kita kenakan terkait dengan disiplin.
Kemudian 7 orang kita lakukan terkait dengan kode etik.
Kemudian yang anggota Polri hari ini 8, 7 orang, 4 sudah cukup bukti terkait dengan pidananya.
Sudah kita tetapkan jadi tersangka.
Kemudian yang empat lagi.
Kena disiplin dan yang 7 kode etik.
Jadi kalau namanya pidana itu tidak, ulangi.
Kode etik dan disiplin tidak menutup adanya tindak pidana yang dilakukan oleh anggota Polri.
Di sana ada lalai, jadi anggota Polri yang jaga kena disiplin lalai tidak mengawasi tahanan.
Kode etik dia tidak sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Pada saat proses penanganan.
Dia ada salah satu, ulangi, 4 anggota terbukti untuk melakukan tindak pidana.
Entah itu mukul dan lain, itu wujud perbuatannya kita dalami dalam suatu berkas perkara pada saat.